Masyarakat beberapa tahun ini telah dibawa ke era baru dalam menikmati sebuah tayangan video.
Dengan perangkat khusus yang akan membuat Anda melihat tampilan video dari segala arah, media ini memiliki dua kategori populer, yakni video 360 derajat dan realitas virtual atau VR.
Yang pertama yakni video 360 derajat, diciptakan dengan maksud agar pengguna dapat menjelajah video secara menyeluruh sesuai keinginan.
Salah satu perusahaan asal Jepang ini contohnya, coba mengimplementasikan video 360 derajat ke helm pintar bernama Cross Helmet X1.
Sekilas sarana keselamatan pelindung kepala ini mungkin tampak biasa, tetapi ketika pengguna memakainya akan hadir tampilan baru.
Integrasi kamera belakang 360 derajat serta head-up display atau panel instrumen mampu menyajikan berbagai informasi yang bisa diprogram.
Seperti navigasi, cuaca, waktu, hingga masa pakai baterai helm.
Pengembang berharap dengan cakupan penglihatan yang lebih luas membuat pengguna lebih aman saat berkendara.
Jika implementasi video 360 derajat dapat digunakan di berbagai perangkat, lain halnya dengan realitas virtual atau VR.
Saat menonton realitas virtual, pengguna akan merasa ikut dalam video tersebut.
Karena keseluruhan bidang pandang pengguna tertutup headset VR yang terpasang di kepala.
Terlebih dimanjakan dengan tampilan imersif.
Ilmuwan asal Massachusetts Institute of Technology baru-baru ini mengimplementasikan video VR melalui inovasi telerobotics.
Yakni mengendalikan robot dari kokpit virtual.
Selain integrasi perangkat Unity dan Oculus Rift, tim menggunakan robot dua lengan yang dikendalikan untuk menyelesaikan tugas koordinasi.
Sederhana seperti menyatukan kotak. Hal ini dilakukan dengan baik di bawah.
Beberapa pengaturan jaringan operasi person to bot yang dikendalikan secara nirkabel.
Laporan Engadget mengatakan sistem robot teleoperated memungkinkan hamba.
Kesehatan manusia dalam bekerja seperti kesehatan fisik, lokasi.
Atau keamanan dapat dikurangi dengan memisahkan fisik dari tugas manufaktur. Kedua inovasi.
Itu kini mampu mengubah cara.
Masyarakat luas mendapatkan informasi.
Sinder, startup asal Swedia, membuat revolusi baru dari kedua inovasi ini.
Menggunakan 6 kamera GoPro yang telah dirancang untuk membidik gambar.
Serta sentuhan editing khusus.
Sindar berhasil mengekspos suasana berbagai negara dalam video 360 derajat.
Menggunakan headset VR, pengguna serasa berinteraksi dengan konten dalam tampilan imersif.
Karena ditampilkan titik khusus untuk mengajak pengguna.
Menjelajah lebih dalam.
Salah satu bidikan fenomenalnya.
Sinder memperlihatkan suasana negara yang dikenal tertutup.
Yakni Korea Utara, khususnya Pyongyang.
Dalam video yang diperlihatkan, suasana kota Pyongyang nampak tenang.
Masyarakat di sana seolah tidak memperhatikan tengah direkam.
Inovasi video 360 dan virtual reality telah menjawab.
Inilah era baru cipta guna teknologi dalam berbagi informasi.